Kepala Korps Lalu Lintas Polri bersama Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Meninjau kesiapan jalur arus mudik di Provinsi Jawa Barat.
Kakor Lantas Polri Irjen Aan Suhanan menyambut kedatangan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Di Bandara Internasional Kertajati, Jawa Barat.
Kegiatan dilanjutkan dengan survei jalur menuju gerbang tol Cisumdawu Utama.
Tepatnya di KM 153 dan gerbang tol Palimanan kilometer 185.
Sementara itu, Menhub Budi Karya menyampaikan dengan adanya tinjauan ini,
Diharapkan arus mudik dan arus balik Idul Fitri 2024 berjalan dengan lancar.
Di kilometer 152 Cipali. Ini akan terjadi bottleneck di sana.
Kemudian ketemu di Cipali ada dua lajur.
Sehingga ini menjadi 4 nantinya.
Ini sedang kita kelola bersama-sama dari PUPR.
Untuk memastikan pertemuan ini bisa berjalan tetap smooth.